Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Kembali kita berjumpa lagi pada sore hari yang penuh berkah ini.
Semoga kita semuanya senantiasa mendapatkan lindungan dan berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Semoga bulan Ramadan ini betul-betul sudah membakar hangus seluruh dosa-dosa masa lampau kita.
Sehingga kita ringan melangkah ke depan.
Sehingga terang hati ini, lurus pikiran ini.
Memikirkan masa depan kita dan insya Allah produktif hasilnya.
Hari ini kita akan membahas salah satu poin yang sangat penting.
Apa sih yang dimaksud dengan ikhlas?
Ikhlas itu bukan sekedar kita ungkapkan, saya ikhlas kok ambil.
Justru mengatakan bahwa aku ikhlas itu malah tidak ikhlas.
Nah, karena itu saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Apa sih yang dimaksud ikhlas?
Ikhlas itu bertingkat-tingkat di dalam Al-Quran.
Ada yang disebut dengan mukhlis.
Dan yang paling puncak nanti ada yang disebut mukhlas.
Saya ingin berikan satu contoh perbedaan antara keduanya, ya kan. Ikhlas.
Itu adalah suatu perbuatan, satu sifat yang manakala melekat pada seseorang itu.
Maka disebut orang itu adalah seorang yang ikhlas.
Atau bahasa Arabnya mukhlis.
Contohnya orang mukhlis itu.
Tanpa pamrih dia memberikan sumbangan terhadap orang, institusi.
Seperti masjid, pesantren dengan tulus.
Dia senang berbagi kepada orang-orang yang membutuhkannya.
Tanpa pernah meminta harapan apa pun juga.
Masih kalau ada pamrihnya.
Maka itu sendiri juga belum masuk kategori ikhlas.
Apa perbedaan antara mukhlis dengan mukhlas?
Kalau kita masih mengingat perbuatan yang kita lakukan.
Kalau kita masih sadar bahwa apa yang saya lakukan ini adalah perbuatan baik.
Dan masih teringat, terngiang di dalam benak kita.
Akhirnya mungkin satu tahun.
Ikhlas, 2 tahun ikhlas.
Tapi 5 tahun, mungkin juga 15 tahun akan datang.
Kalau bukan saya yang kasih beasiswa.
Nggak bakalan dia jadi camat itu.
Kalau bukan saya yang sekolahkan.
Gak bakalan jadi bupati itu.
Siapa sih yang nyekolahkan dia?
Orang tuanya sudah yatim kok pada waktu itu.
Gak ada apa-apanya anak itu.
Masa minta tolong dibikinkan KTP saja.
Gak tahu malu, gak tahu diri.
Itu bocor keikhlasannya.
Mengungkit kebaikan masa lampau.
Itu pertanda perbuatan yang tidak ikhlas.
Nah, orang yang ikhlas.
Betul-betul jangan pernah mengungkapkan seluruh prestasi kita di masa lampau.
Biarlah Allah yang tahu.
Tidak perlu kita declare kepada orang.
Selama kita masih bangga pada saat dipuji orang.
Itu pertanda cacatnya sebuah keikhlasan.
Wah, hebat ya.
Itu memang ada maunya, ada pamrihnya.
Itu bukan mukhlis sebetulnya.
Diumumkan lagi tadi waktu diumumkan.
Belum banyak orang yang datang loh.
Terpaksa diulangi lagi.
Pak Haji X misalnya.
Nyumbang Rp5.000.
Biar orang tahu bahwa aku nyumbang loh.
Pak, ini besok ini saya ada pemilihan legislatif atau eksekutif.
Aku bantu.
Karpet loh ya.
Eh, ternyata nggak terpilih di tempat itu.
Dia gulung karpetnya, diambil lagi.
Itu bukan contoh yang ikhlas.
Jadi para pemirsa, mari kita menciptakan suatu kualitas keikhlasan yang betul-betul sejati.
Ya, mukhlas ialah.
Orang melupakan kebaikannya.
Dia menganggap kebaikan itu adalah habitnya.
Sudah menjadikan keikhlasan itu sebagai sebuah karakter.
Automatically bekerja pada dirinya sendiri.
Sehingga tidak perlu aku sampaikan ke mana-mana.
Apabila ia dipuji, sedih.
Ya Allah, ampuni aku.
Dia salah alamat memuji.
Mestinya dipuji itu hanya Engkau.
Bukankah prestasi ini dari engkau?
Jadi kalau ada orang yang menikmati pujian itu.

Belum sampai ke tingkat mukhlas.
Belum bebas iblis.
Yang bebas iblis itu adalah mukhlis.
Kalau sudah mukhlas.
Saya tidak akan pernah mengganggu orang yang sampai ke tingkat mukhlas.
Aku berjanji, aku bersumpah.
Pasti aku akan menggodakan.
Ya Allah, aku rela dilaknat.
Tapi aku mohon kepadamu.
Fandurni, panjangkanlah umurku seusia anak manusia.
pandurni panjangkanlah umurku seusia anak manusia
Maka apa yang terjadi?
Allah memanjangkan umurnya iblis.
Di situlah iblis dia bersumpah.
Aku berjanji, aku bersumpah.
Pasti aku akan menggoda anak cucu.

Ibadika minhumul mukhlasin.
Kecuali hambamu yang mukhlas.
Bukan kepada mukhlis.
Jadi kalau mukhlis.
Belum bebas iblis.
Tapi kalau sudah mukhlas.
Itu bebas iblis.
Dan yang kita harapkan bulan suci Ramadan ini.
Semoga kita meningkat kualitasnya.
Dari mukhlis menjadi.
Orang-orang yang sudah sampai ke tingkat mukhlas.
Mukhlas ilah sudah tidak sadar.
Kebaikan yang dilakukan.
Semuanya untuk Allah.
Dan tidak perlu pun.
Tidak perlu mendapatkan pujian.
Semoga kita mendapatkan kualitas mukhlas pada tahun ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.